Kepala Bidang Propam Polda NTB memberikan sanksi tegas kepada dua anggota Polda NTB yang berfoto bersama Reza Artamevia, Gatot Brajamusti, dan istrinya Dewi Aminah.
Foto tersebut diambil hari Selasa 13 September 2016.
Saat itu Reza sedang menjenguk Gatot Brajamusti dan istrinya Dewi Aminah.
Selain foto, video detik-detik pengambilan gambar foto itu juga sudah beredar luas.
Bahkan mereka tertawa saat pengambilan gambar tersebut.
Jumat pagi, Kabid Propam Polda NTB AKBP Beni Basir melakukan sidak ke rutan Polda NTB untuk memastikan tidak ada lagi anggotanya yang berfoto di dalam ruang tahanan.
Serta melarang semua orang membawa telepon seluler saat menjenguk.
Jelas dia melanggar etika.
Jaga memang ketentuannya ada jaga, dia harus menjaga yang terima tamu itu.
Tapi kalau sampai dia angkat tangan berarti kan.
Melanggar etika berarti. Kapan, Pak? Yang
Yang kemarin kedua anggota tersebut sudah kita lakukan pemeriksaan kemarin.